Halo, selamat malam. Masih segar dalam ingatan kita janji-janji yang akan dilaksanakan.
Para calon presiden dan wakil presiden yang kemarin nomor urut 02, Prabowo dan Sandiaga Uno.
Bagaimana dengan visi misi calon presiden petahana?
Nah, malam ini kami akan mengulas kembali visi Presiden petahana Jokowi lebih dalam lagi.
Perbarui informasi terkini seputar pemilu dan pilpres bersama saya Budi Adiputro hanya di layar pemilu.
Beberapa waktu lalu Presiden Jokowi memaparkan visinya sebagai presiden.
Selain menceritakan apa saja capaian yang sudah dikerjakan selama 4 tahun terakhir Presiden Jokowi.
Yang akan kembali maju sebagai calon presiden petahana di Pilpres mendatang.
Juga mengungkapkan mimpi dan rencananya dalam memimpin Indonesia.
Berikut ini kami hadirkan penyampaian visi dari Presiden Jokowi.
Sekalian, kita sambut Presiden Republik Indonesia, Bapak Insinyur Haji Joko Widodo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak ada satupun.
Yang tidak memiliki infrastruktur yang baik.
Artinya, semua negara maju dipastikan memiliki infrastruktur yang baik.
Apalagi untuk negara kita Indonesia, negara yang besar, yang memiliki 17.000 pulau, luas.
Infrastruktur merupakan syarat dan fondasi bagi negara kita ini untuk maju.
Infrastruktur itu bisa berupa jalan desa, jembatan desa, bisa pelabuhan kecil, pelabuhan besar.
Airport atau bandara, pembangkit listrik, juga.
Infrastruktur-infrastruktur inilah yang akan membawa kita.
Bisa menang dalam berkompetisi, menang dalam bersaing dengan negara-negara lain.
Itulah salah satu contoh infrastruktur yang menghubungkan satu desa dengan desa yang lain yang di tengahnya ada sungai.
Yaitu jembatan gantung.
Sebelum ada jembatan gantung, misalnya ini saya berikan contoh.
Di Temanggung, anak-anak sekolah atau ibu-ibu mau ke pasar itu harus muter.
Dan membutuhkan waktu kurang lebih 1 jam lebih.
Itu yang jalan kaki.
Setelah ada jembatan gantung, menjadi hanya 10 menit dari desa menuju ke desa yang lain, menuju ke pasar.
Saya ingat di tahun 1985, saya sering sekali.
Hampir 2 hari sekali atau 3 hari sekali saya naik bus.
Menuju ke Jakarta.
Memakan waktu kurang lebih 12 sampai 13 jam.
Karena harus lewat jembatan yang masih sempit.
Maju lagi jalan yang juga belum bagus.
Dan sekarang setelah kita memiliki jalan tol.
Saya perkirakan Solo.
Atau Jakarta Solo itu hanya 6 jam.
Sekali lagi, bahwa infrastruktur yang baik itu akan membuat kita lebih mudah, lebih cepat, dan lebih murah.
Silahkan kalau ada yang ingin bertanya, saya persilahkan, tapi jangan sulit-sulit.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Jokowi.
Perkenalkan sebelumnya, saya Ismi dari Super Roti Semarang, Pak.
Suatu bakery yang mengolah bahan baku muatan lokal sudah 3 tahun ini.
Bapak pasti tidak akan pernah menyangka kalau saya mengolah dari bekatul.
Bekatul kalau orang menganggap sebagai pakan ternak, pakan bebek, pakan ayam, pakan sapi ya Pak.
Bekatol beras merah.
Bisa dikenal oleh masyarakat Indonesia secara luas.
Jadi saya mulai membranding dan memasarkan ke kota-kota besar di Indonesia.
Dengan adanya infrastruktur, kalau saya memanfaatkan jalan tol dan jalan-jalan yang lain ya Pak ya.
Itu ketepatan dari pengiriman itu lebih cepat dan mungkin secara uang, secara biaya tidak selisih banyak.
Tapi secara efektivitas dan secara tingkat kestresan saya di jalan raya menghadapi kemacetan.
Itu tidak bisa terbeli dengan uang yang saya keluarkan untuk membayar jalan tol tadi.
Pertanyaan saya adalah Pak, apa sih yang melatar belakangi Bapak sehingga terfikir untuk membangun infrastruktur secara masif seperti sekarang ini?
Atau mungkin karena latar belakang Bapak yang sebagai seorang pengusaha dahulu.
Yang merasakan kesulitan untuk pengiriman ekspedisi ataupun untuk pengadaan bahan baku.
Sehingga Bapak membuat infrastruktur seperti sekarang.
Demikian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya berikan contoh, Bu Ismi, misalnya ini, misalnya komoditas petani, baik itu buah-buahan, beras, baik itu jagung, bagaimana bisa dikirim ke gudang yang ada di kota atau dipasarkan ke pasar induk yang ada di kota, kalau jalan yang ada di desa itu becek dan nggak bisa dilewati, nggak akan bisa dipasarkan. Dengan infrastruktur
Ketepatan waktu mengirim barang itu penting.
Kualitas barang itu penting, sehingga produk-produk dari negara kita bisa bersaing dengan produk-produk negara lain.
Kalau ada pertanyaan lagi silahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya sempat terharu tadi Bapak Presiden, begitu saya melihat sebuah tayangan.
Di mana adik-adik kita, saudara-saudara kita bisa sampai ke sekolah tepat waktu.
Tanpa harus berjuang lebih keras lagi, melewati sungai.
Karena adanya pembangunan infrastruktur yang masif dari desa ke desa, di semua desa.
Karena Pak Jokowi membangun Indonesia mulai dari pinggiran.
Artinya semua tersentuh demi tercapainya sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Sektor apa lagi, Pak?
Infrastruktur yang sedang kita kerjakan atau sedang Bapak buat untuk dirasakan oleh rakyat Indonesia yang sedang berjalan?
Terima kasih, itu aja, Pak.
Sejak 2015.
Kita memiliki yang namanya dana desa.
Kita telah luncurkan.

Kemudian di 2016 kita telah luncurkan dana desa sebesar 47 triliun ke desa-desa.
Kita luncurkan lagi 60 triliun dana desa ke desa-desa di seluruh daerah.
Dan tahun 2018 kita telah kembali memberikan dana desa sebesar 60 triliun.
Artinya dalam 4 tahun telah kita berikan dana desa ke daerah-daerah sebesar 187 triliun.
Untuk apa dana-dana desa ini?
Ya tadi, untuk membangun jalan.

4 tahun ini, jalan yang terbangun dari dana desa ini sepanjang 158.000 kilometer.
Memang ini jalan kecil-kecil di desa, tetapi angka 158.000 kilometer sebuah jumlah yang sangat besar sekali.
Kemudian juga pasar desa.
Telah dibangun dari dana desa ini 6.900 pasar desa yang kecil-kecil.
Tetapi perlu untuk para petani, para nelayan menjual hasil-hasil pertanian dan hasil-hasil dari mereka melaut.
Juga jembatan desa.
Jembatan desa telah dibangun dari dana desa ini sepanjang
Di semua desa-desa yang kita miliki.
Ada 39 ribu unit irigasi yang telah dibangun dari dana desa.
Ada 3.000 embung yang telah dibangun dari dana desa ini.
Selain juga infrastruktur-infrastruktur di desa yang lainnya.
Di 2014, anggaran kita untuk infrastruktur itu 157 triliun.
Anggaran kita untuk infrastruktur sudah 410 triliun.
Artinya ada sebuah lompatan.
Nah, untuk apa uang sebesar itu?
Selain untuk membangun jalan tol.
Jalan tol sampai akhir tahun 2000.
Telah kita bangun 780 km jalan tol.
Di 2019 akan terbangun 1.850 km jalan tol.
Bandara atau airport telah kita bangun.
Ini bandara baru ada 10.
Bandara Ahmad Yani di Semarang.
Bandara Kertajati di Jawa Barat.
Kemudian bandara di Anambas.
Ini bisa dipakai untuk wisata.
Kemudian Dekai di Yahukimo.
Dan bandara-bandara lainnya.
Kemudian juga pelabuhan.
Pelabuhan yang besar, yang ini sudah selesai.
Yaitu Kuala Tanjung di Sumatera Utara.
Kemudian pelabuhan yang baru lagi juga Makassar Newport di Sulawesi Selatan.
Dan ada kurang lebih 10 pelabuhan sedang dan kecil yang juga telah kita selesaikan.
Kemudian jalan perbatasan.
Jalan perbatasan dulu nggak pernah sama sekali kita urus.
Sekarang ini jalan perbatasan baik di Papua.
Di perbatasan Papua dan Papua Nugini.
Di Kalimantan, perbatasan Indonesia dengan
perbatasan indonesia dengan malaysia
Perbatasan di NTT yang dekat dengan Timor Leste.
Ada kurang lebih 3.194 km yang telah kita bangun.
Karena ini wajah Indonesia.
Perbatasan adalah wajah Indonesia.
Kemudian juga bendungan.
Bendungan dalam proses kita bangun sekarang ini ada 58 bendungan.
Yang telah selesai baru
Ada bendungan Raknamo.
Bendungan Rotiklot juga di NTT.
Kemudian Bendungan Mila.
Dan yang lain-lainnya.
Tetapi yang ingin saya sampaikan bahwa sekarang ini dari sawah yang ada,
Itu baru kurang lebih 11% yang menerima air dari bendungan-bendungan yang ada.
Artinya masih kecil sekali.
Tetapi setelah nanti 58 bendungan ini selesai,
Akan melompat menjadi 20%.
Masih kecil juga.
Oleh sebab itu yang namanya bendungan, waduk.
Tetap masih kita perlukan dalam rangka memberikan air.
Irigasi kepada sawah-sawah yang dimiliki oleh petani-petani kita.
Juga yang berkaitan dengan perumahan.
Perumahan kita sekarang ini kurang lebih 13 juta.
Kekurangan kita untuk rumah-rumah.
Terutama untuk anak-anak muda, untuk milenial.
Banyak yang belum memiliki rumah.
Oleh sebab itu, di 2015 kita bangun kurang lebih 700 ribu rumah dan telah selesai.

Dan di 2018 ada 1 juta rumah yang telah kita selesaikan.
Dengan fasilitas uang muka dan fasilitas bunga yang berbeda.
Karena itu disubsidi oleh APBN.
Sehingga lebih memudahkan.
Lebih memudahkan keluarga-keluarga muda kita untuk mendapatkan perumahan.
Infrastruktur yang baik akan membuat kehidupan lebih nyaman.
Lapangan pekerjaan akan jauh lebih banyak.
Dan harga-harga akan lebih murah.
Silahkan kalau masih ada yang ingin bertanya.
Kalau ada.
Ya, pertama-tama terima kasih untuk kesempatannya.
Saya mau bertanya, Pak.
Kan seperti kita ketahui ini kemarin ini baru diresmikan Jalan Trans Jawa.
Namun sebenarnya pembangunan Trans Jawa ini kan sudah dilakukan dari berpuluh-puluh tahun yang lalu.
Namun baru diselesaikan di akhir tahun 2018 ini.
Apa sih Pak yang menyebabkan pembangunan ini tuh memakan waktu begitu lama?
Dan pertanyaan kedua,
Apakah ke depannya akan dibangun jalan-jalan seperti Trans Jawa ini di pulau-pulau besar di Indonesia?
Mungkin seperti Trans Sumatera, Trans Kalimantan gitu.
Demikian pertanyaan saya. Terima kasih, Pak.
Jadi memang problem yang banyak adalah di lapangan.
Kalau kita hanya di istana.
Dan hanya menerima laporan di atas kertas, mungkin kelihatannya semuanya beres-beres saja.
Tetapi ya progresnya tidak kelihatan.
Dan memang yang banyak problem adalah urusan pembebasan lahan, urusan pembebasan tanah.
Jadi kenapa saya sering turun langsung ke lapangan, melihat langsung proyek-proyek yang ada.
Ya supaya kita tahu problemnya apa.
Dan saat itu juga kalau bisa saya putuskan di lapangan, saya putuskan.
Sering kita nekat memutuskan di lapangan karena kondisinya perlu diputuskan secara cepat.
Ini adalah putusan politik yang kadang-kadang harus nabrak.
Yang kadang-kadang harus tegas, yang kadang-kadang harus menyelesaikan hal seperti itu di lapangan.
Banyak sekali hal-hal di lapangan yang sebetulnya juga sederhana.
Tetapi karena tidak ada.
Keputusan dari kita menjadi berhenti.
Ya, contoh misalnya kita lihat kayak Bocimi, Bogor, Ciawi, Sukabumi.
Itu sudah 26 tahun tidak ada progres.
Sehingga kita ambil alih, kemudian sejak 2017 kita kerjakan.
Dan alhamdulillah sekarang ini sudah kurang lebih 15 kilo.
Dan nanti akan dilanjutkan lagi sampai ke Sukabumi.
Dan kita harapkan nanti di
Telat-telatnya di 2020 itu akan juga kita bisa selesaikan.
Dan setelah nanti sambung kembali lagi ke Tol Trans Jawa.
Dari Merak di barat sampai Banyuwangi di timur.
Kita harapkan tembus di 2000.
Tetapi yang di lapangan menyampaikan pada saya, Pak,

Kita harus mundur sampai ke 2000.
Ya nggak apa-apa, tapi jelas loh ya.
Insya Allah selesai, Pak.
Benar loh ya.
Ini rampung yang tol Trans Jawa.
Kita akan konsentrasi lagi di tol Trans Sumatera.
Dari Bakauheni ke Terbanggi Besar, ke Palembang,
Sampai di ujung paling barat di Aceh.
Sudah kita hitung dalam 3 bulan ini.
Perkiraan kita akan selesai di
Tol Trans Sumatera dari Bakauheni sampai ke Aceh.
Baru nanti menginjak ke pulau-pulau besar yang lain.
Rapi, silahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenalkan, saya Raffi Ahmad.
Saya suka grogi, Pak.
Pak, saya mewakili generasi milenial atau
Generasi yang muda.
Meskipun saya udah bapak-bapak, Pak.
Tapi teman-teman saya.
Banyak sekali dari generasi millennials yang
Awalnya kita tuh ragu.
Kurang yakin dengan pembangunan infrastruktur.
Ada juga bandara.
Dan juga MRT.
Nyatanya sekarang kami semua ingin mengucapkan terima kasih.
Karena kita sudah bisa menikmati semuanya, Pak.
Kami mengucapkan terima kasih.
Yang ingin saya bertanya kepada Pak Jokowi.
Untuk pembangunan infrastruktur yang masa depan.
Yang belum kita lihat kira-kira apa, Pak?
Kalau kita sedikit boleh diberikan bocoran untuk ke depannya yang
Yang anak-anak muda ini pastinya ingin tahu untuk.
Yang jauh akan ke depan nanti.
Terima kasih, Pak.
Saya berikan contoh, Mas Raffi.
Misalnya jalan tol.
Kita telah bangun jalan tol.
Kita akan integrasikan jalan tol ini.
Kita integrasikan jalan tol ini.
Dengan kawasan industri.
Kita akan integrasikan jalan tol ini.
Dengan kawasan ekonomi khusus.
Kita akan integrasikan jalan tol ini.
Dengan kawasan wisata.
Yang terlewati oleh jalan tol ini.
Juga ikut berkembang.
Jangan sampai hanya di kanan kiri.
Tetapi juga kabupaten.
Kota-kota kecil ini juga ikut menikmati.
Pertumbuhan ekonomi yang ada di negara kita.
Saya berikan contoh misalnya ini.
Setelah dari Merak sampai di Pasuruan Sambung.
Kemudian muncul kawasan industri.
Yang ada di Kabupaten Ngawi.
Seingat saya seluas 200 hektar.
Muncul lagi kawasan industri yang ada di Kabupaten Nganjuk.
Seluas kurang lebih 400 hektare.
Akhirnya muncul lapangan pekerjaan.
Untuk masyarakat, untuk rakyat.
Larinya ke sana.
Kemudian juga dengan adanya jalan tol.
Atau dengan adanya airport yang baru.
Kawasan-kawasan wisata juga akan bisa tumbuh.
Menjadi titik-titik pertumbuhan ekonomi baru.
Saya berikan contoh misalnya.
Pembangunan airport di Silangit.
Ini di dekat Danau Toba.
Yang dulunya tidak ada pesawat yang ke sana.
Sekarang setiap hari paling tidak.
5 pesawat bisa datang ke Airport Silangit.
Menjadi berkembang dan tumbuh.
Juga yang berkaitan dengan
Pelabuhan tadi kalau terintegrasi.
Dengan kawasan wisata juga sama.
Orang bisa datang ke pulau itu.
Yang memiliki misalnya pantai yang bagus.
Sehingga orang gampang untuk datang ke
Kawasan-kawasan wisata yang ada di negara kita ini.
Banyak sekali kawasan wisata yang tidak tumbuh.
Karena infrastrukturnya belum siap.
Dan belum memadai.
Ke depan kita akan masuk kepada pembangunan.
Sumber daya manusia.
Ini akan saya sampaikan di episode selanjutnya.
Saya bersyukur bahwa kita telah membangun.
Infrastruktur secara merata.
Di seluruh tanah air.
Baik di wilayah barat,
Di wilayah tengah.
Dan juga yang banyak di wilayah timur.
Ini kita harapkan akan menjadi sebuah lompatan.
Yang besar bagi negara kita.
Untuk maju ke depan yang lebih baik.
Dan sekali lagi ke depan kita akan melanjutkan.
Dengan pembangunan sumber daya manusia.
Yang ini juga merupakan sebuah fondasi.
Sebuah prasarat bagi sebuah negara.
Untuk maju, bersaing, berkompetisi.
Dengan negara-negara lain.
Pada kesempatan yang baik ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, kami akan membahas secara komprehensif.
Pemaparan visi Presiden Jokowi tadi.
Bersama dua orang analis politik senior.
Usai jeda tetap bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Oke, setelah kita mendengar penyampaian.
Visi Presiden Jokowi tadi.
Saya sebutnya visi Presiden Jokowi memang karena judulnya.
Visi Presiden Jokowi bukan calon presiden sebenarnya.
Tapi ya oke, nanti itu akan menjadi bagian yang kita akan bahas.
Kita akan mengulasnya bersama dua orang analis politik senior.
Yang sudah hadir di studio CNN Indonesia pada malam hari ini.
Analis politik. Terima kasih Prof Ikam.
Dan juga ada Bang Ubedillah Badrun. Terima kasih.
Dari apa namanya pembacaan visi tadi.
Sebelum kita masuk ke hal yang teknis apa yang dibicarakan.
Ini kan kita tahu ini visi Presiden Jokowi ini dibacakan.
Atau dipaparkan atau disosialisasikan.
Satu hari sebelum calon presiden Prabowo Subianto.
Berpidato yang cukup panjang kemarin.
Apa ada perbedaan yang signifikan, Bang Ubed?
Apa perbedaan paling signifikan dari pemaparan visinya?
Pertama adalah peristiwanya ya.
Prabowo di hadapan ribuan.
Dia berbicara, tapi Jokowi dia nampaknya di setting, direkam.
Tetapi secara substansi menarik karena Jokowi itu bercerita seperti cerita ya.
Tentang visinya, lalu dia sendiri.
Itu juga menunjukkan keberanian seorang Jokowi di hadapan.
Kamera saya kira untuk kemudian menyampaikan ide idenya.
Atau visinya soal ada infrastruktur, ada dana desa.
Ada isu isu ekonomi yang lain.
Tetapi mungkin kalau saya boleh menganalisis.
Memang perbedaan signifikan itu pada gaya komunikasi ya.
Prabowo memang gayanya semangat, menggebu-gebu.
Dan juga riuh dengan tepuk tangan.
Tadi juga rame, tepuk tangan juga ada.
Ini setiap kali kalimat selesai tepuk tangan semua. Iya.
Cuman beda pola tepuk tangannya berbeda.
Kalau Prabowo memang karena langsung jadi memang seolah olah tanpa setting.
Tapi kalau yang Jokowi karena direkam dia nampak seperti setting.
Setiap selesai kalimat kemudian tepuk tangan.
Nampak seperti setting ya, belum tentu itu setting atau tidak.
Iya, belum tentu. Tadi menarik, sebelum mulai dialog Jokowi bilang.
Setelah Jokowi menyampaikan visinya, lalu dia bilang.
Silakan saya mau bertanya, tapi jangan susah-susah ya.
Itu sebenarnya kalimat jangan susah-susah itu nggak perlu muncul dari seorang calon presiden.
Karena menggambarkan semacam ketidaksiapan untuk pertanyaan-pertanyaan yang mungkin sulit dijawab.
Gesturnya dan apa namanya citranya jadi kurang baik.
Bukannya itu bagian dari joking untuk mencairkan suasana gitu, Bang Ubed?
Nggak ada yang ketawa soalnya.
Yang ketawa kita aja yang nonton, di sana nggak ada yang berani.
Jadi saya kira itu juga catatan, tapi beberapa data diungkapkan oleh Pak Jokowi juga menarik.
dia hafal betul misalnya dana desa dari tahun dua ribu lima belas dua ribu enam belas dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Saya kira itu juga menarik bahwa kebijakan dana desa yang sampai ratusan triliun itu.
Dari beberapa tahun itu juga memberi dampak ekonomi di desa.
Meskipun menurut saya kebocoran dana desa itu juga patut disorot.
Yang tadi tidak sempat diungkapkan.
Jadi kalau presiden objektif dia sampaikan bahwa dia mengucurkan dana desa.
Tapi dia harus berpesan bahwa ini dana desa harus betul betul digunakan.
Karena faktanya kan ini soal SDM desa yang sesungguhnya belum mampu mengelola dana miliaran yang luar biasa setiap desa itu.
Kemudian juga SDM pendamping desa.
Itu juga persoalan di tingkat lapangan.
Jadi saya kira datanya lebih kepada untuk membuat dirinya sebagai calon presiden.
Atau sebagai petahana yang seolah olah punya prestasi.
Tetapi dia tidak memaparkan secara objektif.
Jadi ada prestasi tapi juga ada sesuatu yang mungkin lemah di dalam kebijakannya.
Sehingga memungkinkan dia melakukan koreksi ketika misalnya kalau terpilih periode kedua.
Tapi kan itu tidak digambarkan kemungkinan kemungkinan itu.
Saya kira itu juga secara subtansi persoalan sebetulnya sebagai seorang petahana ya.
Yang menarik adalah kalau kita lihat ini kan ini seperti town hall meeting.
Anda.
Prof Vika bertahun tahun mengamati pemilu Amerika ini.
Ini hal yang sangat biasa gitu dalam setiap pemilu Amerika gitu ya, Prof Ikam.
Di mana ada interaksi, ada tanya jawab yang mungkin saja sering kali panas misalnya.
Karena terjadi tanya jawab yang panas gitu misalnya.
Dalam pemilu-pemilu di Amerika misalnya.
Anda melihat town hall meeting ini cukup merepresentasikan pertanyaan publik.
Apa yang diresahkan, apa yang sebenarnya tadi kata Bang Ubed mencoba untuk.
Belum dijawab oleh Jokowi selama ini kemudian ditanyakan.
Atau Anda lihat hal sebaliknya?
Ya, kalau kita mau membandingkan dengan town hall meeting di Amerika.
Dengan yang kita lihat ini terang masih sangat beda.
Kalau town hall, town hallan ya iya.
Karena saya tadi mendengar bahwa ini memang rekaman.
Dan ini di set up khusus untuk tampilan Pak Jokowi.
Di antara orang-orang atau audiens yang memang insya Allah sudah dipilih.
Sehingga kalau kita lihat cara mereka bertanya.
Kemudian substansi pertanyaan.
Itu akan agak sulit mengatakan bahwa itu spontanitas pertanyaan.
Dan respon Pak Jokowi juga seragam kan.
Misalnya setelah setiap selesai ada pertanyaan dan jawaban, beliau selalu.
Silahkan kalau ada yang masih ingin bertanya.
Setiap saat pertanyaannya sama.
Jadi ini susah untuk tidak mengatakan bahwa ini ada skrip.
Nah, jadi kalau town hall meeting di Amerika Serikat atau di Eropa.
Dan di dalam tradisi itu.
Memang yang datang itu tidak di set up seperti itu.
Makanya kemungkinan ada audiens yang berbeda sama sekali pandangan.
Bahkan bisa menjadi semacam troll gitu ya.
Apa kalau di Amerika namanya heckler.
Orang orang yang kemudian malah mengganggu.
Itu bisa terjadi di town hall meeting.
Walaupun biasanya di ini.
Pertanyaannya cukup challenging nggak yang di
Pertanyaannya cukup challenging pertama untuk presiden.
Yang kedua, apakah pertanyaannya lagi-lagi.
Betul betul yang memang ingin kita ketahui.
Ketika misalnya kita bicara infrastruktur.
Apakah kan ada gosip misalnya Pak ini ada utang misalnya.
Sekian ini bener nggak gara-gara bangun infrastruktur ada yang mau bangkrut?
Lihat pertanyaan-pertanyaannya malah kayak afterthought.
Pengantarnya dengan yang akan ditanyakan itu kadang kadang atau semuanya itu tidak nyambung.
Misalnya yang pabrik roti tadi ngomong tentang perusahaan roti dan lain sebagainya.
Kemudian pertanyaannya kira kira apa nanti infrastruktur apa yang akan dibangun.
Jadi kayak gimana gitu.
Tapi secara substansi gimana Anda melihatnya, Prof?
Apa narasi-narasi yang visi yang
Kalau itu saya kira karena memang di set up untuk audiens yang sudah apa namanya.
Yakin sama Pak Jokowi.
Jadi memang ya sukses.
Nah, ini kan beda misalnya saja dengan Prabowo.
Kalau Prabowo itu masih istilah saya di dalam Facebook saya.
Saya bilang itu baru pemanasan.
Jadi dia ingin semacam membuktikan bahwa dia mendapat dukungan dari para apa ya.
Dari partai politik, daripada dari.

Jadi dia kemudian ingin menunjukkan bagaimana bedanya dengan Pak Jokowi.

Pemerintah kritik yang keras walaupun dengan data-data yang tidak terlalu akurat.
Kalau Pak Jokowi ini sudah sangat comfortable.
Jadi kemungkinan target audiens yang sebetulnya ingin diambil oleh Pak Jokowi justru orang-orang yang tidak true believers.
Dengan cara acara seperti ini, beliau bisa menunjukkan capaian capaian.
beliau memang tidak akan entertain untuk diskusi di dalam soal ini
beliau memang tidak akan entertain untuk diskusi di dalam soal ini
dan itu adalah hal yang belum diakinkan oleh orang orang
Orang orang yang belum diyakinkan.
Makanya kalau mengharap bahwa akan ada diskusi tentang kebocoran dan sebagainya itu tidak.
Seperti town hall yang Anda lihat.

Memang bukan itu maksudnya.
Ini memang untuk mencari simpati dari mereka yang sudah bukan lagi sebagai true believer, jadi orang.
Sebelum kita lebih dalam lagi bicara mengenai dampak politiknya.

Dari segi konten misalnya, kita bicara konten dulu sebelum kita bicara politik gitu ya.
Ketika kita bicara mengenai infrastruktur, ketika kita bicara mengenai dana desa.
Hal-hal yang tadi sangat mikro sebenarnya karena datanya.
real dan ketat sekali gitu, Bang Ubed.
kalau soal subta ansing misalnya jalan tol

Itu argumennya sebetulnya menarik, misalnya memudahkan orang untuk akses wisata.
Ya kan, akses ekonomi.
Jadi jalan tol didekatkan dengan objek objek wisata.
Tetapi saya kemudian mencari data, apakah juga prinsip ini dipakai oleh presiden terdahulu.
Ternyata sejak zaman Pak Harto membangun jalan tol Jagorawi itu kan sebenarnya aksesnya ke Bogor.
Dan itu ada objek wisata di sana.
Jadi sebenarnya prinsip pembangunan infrastruktur itu oleh presiden sebelumnya.
Itu menggunakan prinsip prinsip yang sama.
Sebetulnya yang kedua tadi misalnya argumen yang di.
Pertanyaan pertama yang disampaikan oleh seorang perempuan ya.
Saya sih melihatnya itu bukan pertanyaan, lebih pada pernyataan ya.
Jadi ini mungkin salah skenario saya kira.
Pertama, kesalahan skenario itu bisa kita lihat misalnya dari audien.
Kalau bicara infrastruktur, kalau Pak Jokowi mau ingin memiliki legitimasi yang kuat.
Meyakinkan publik, itu diminta aja hadir ahli.
Para analis, para ilmuwan yang memang pakar di bidang infrastruktur.
Untuk melegitimate pencapaiannya.
Dan saya lihat audiennya ada.
Ya paling ada beberapa artis yang populer.
Jadi bicara infrastruktur.
Kayaknya Pak Jokowi ingin reaching out keluar.
Tapi dia menggunakan orang orang yang justru bukan pakar.
Sehingga dia ingin menunjukkan.
Ini loh orang-orang pengguna infrastruktur dan pembangunan.
Itu cukup mengena nggak secara politik, Prof Ikam dan Bang Ubed?
Untuk langsung mengenakan jantung titik permasalahan publiknya, audiensnya.
Kita akan bahas usai jeda. Kami akan segera kembali sesaat lagi. Dari segi konten, dari segi appearance, citra sudah.
Cukup tepat sasaran belum? Narasi yang dibangun, cara berkomunikasi untuk mereaching orang-orang yang memang ingin dituju presiden?
Model yang digunakan Pak Jokowi dalam penampilannya. Beliau ini ingin juga menunjukkan bahwa pendekatan yang dipakai beliau itu adalah.
Pendekatan yang berbeda sama sekali dengan capres.
Yaitu bahwa beliau itu melihat masalah itu secara positif.
Apalagi dia kan, beliau ini kan petahana.
Beliau ingin menunjukkan pada publik, pada audien di luar dan di dalam.
Kalau di dalam saya kira tidak diperlukan lagi.
Karena semua orang sudah yakin lah.
Tapi untuk di luar ini loh.
Merunning atau mengatur negara ini dengan sangat serius.
Tapi dengan pendekatan pendekatan yang manusiawi.
Tidak berbusa-busa, tidak ngotot, tidak marah.
Pakaiannya juga sangat sederhana.
Dan yang lebih penting lagi kayak Pak Harto.
Pak Jokowi itu menunjukkan pada audiens.
Bahwa beliau betul betul menguasai masalah secara detail.
Termasuk angka angka dan masalah masalah teknis.
Sehingga dia sangat comfortable kalau melihat presentasi dengan slide dan lain lain.
Menjelaskan dengan sangat enak.
Ini kan seperti Pak Harto kalau sedang di Tapos menjelaskan bagaimana apa.
Gunanya ternak, bagaimana.
Kelompok capir gitu ya, Prof ya. Jadi.
Dan itu untuk audiens yang lebih luas.
Kalau ditonton oleh semua orang misalnya lewat televisi RI ya.
Itu ada semacam ingatan dari publik.
Dari audiens bahwa.
Oh ini nah.
Seperti beliau dulu.
Dan itulah yang dekat dengan.
Message.
Apa yang coba ditampilkan itu mengena?
Kalau memang yang diinginkan adalah mereka mereka yang bukan.
Seperti yang diinginkan oleh Mas Ubed.
Yaitu critical thinking dan lain sebagainya.
Maka ini menarik.
Jadi orang kemudian bisa menikmati penjelasan ini.
Kalau Anda apa nama dibangunkan infrastruktur.
Itu lihat manfaatnya.
Dan bisa dilihat, dibuktikan.
Nanti setelah jalan maka akan dibikin jembatan.
Setelah jembatan nanti akan bikin pasar pasar.
Ini tidak daftar keinginan seperti pidatonya Pak.
Bukan wishing list gitu ya.
Nah, kalau nanti mungkin ada kehendak lain.
Supaya lebih tadi mengakomodasi semacam apa namanya problematika.
Ya nanti akan dibikin lagi kalau beliau mau.
Dalam debat kalau ada yang bertanya.
Ini sebagai pemanasan debat sudah cukup komprehensif.
Sebetulnya ini gayung bersambut saja dengan Prabowo ya.
Sudah mengantisipasi kan.
Mengantisipasi bahwa Prabowo akan pidato.
Jadi apakah kemudian yang disampaikan oleh Jokowi itu akan memberi efek elektoral?
Atau efek politik kepada publik.
Saya kira itu memerlukan data riset yang akurat.
Tetapi secara umum kan kita ingin tahu sebenarnya tujuan dari pemaparan visi itu untuk apa.
Menurut Anda apa?
Apa yang ingin coba ditampilkan?
Sebetulnya itu kesan yang muncul adalah Jokowi ingin melakukan counter terhadap kritik-kritik infrastruktur.
Persoalannya adalah siapa sih yang suka mengkritik infrastruktur? Oposisi.
Siapa lagi? Kelompok rasional, pemilih rasional.
Nah, kalau kemudian apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi untuk menjawab kelompok pemilih rasional.
Itu sebetulnya belum.
Sudah cukup menjawab?
Rangsangan pertanyaan dari publik yang ada di situ juga belum untuk menjawab keresahan.
Kelompok kelompok kritis ini lebih pada persoalan yang sangat problematis di dalam isu isu infrastruktur.
Tapi kan yang dipaparkan adalah data panjangnya jumlah jalan tol, hasilnya.
Tapi tidak kemudian berbicara tentang dampak ekonomi secara detail.
Bagaimana kemudian sebuah jalan tol lalu diukur dengan dampak ekonomi.
Tapi bahasanya mudah dipahami publik yang relatif apa namanya awam nggak sih?
Kalau niatnya untuk mereka yang awam, ya dapat.
Karena kan ingin menunjukkan bahwa jalan tol membuat efektivitas dan efisiensi transportasi misalnya.
Itu untuk pemilih awam.
Tapi kalau untuk pemilih kritis.
Melihatnya belum menjawab persoalan persoalan kritis yang dimunculkan oleh kelompok kritis.
Kalau kemarin kita lihat pidato calon presiden Prabowo Subianto yang clear sekali mengatakan bahwa.
Ya, ini saya calon presiden, ada wakil presiden saya, ada calon wakil presiden saya, didukung oleh partai-partai yang mendukung saya di depan.
Jadi apa namanya secara etalatif gitu itu sangat terlihat gitu.
Apa yang Anda lihat dari appearance ini? Kenapa ini pertanyaan publik?
Kenapa kok sebagai presiden Republik Indonesia bukan calon presiden? Itu pertanyaan pertama.
Pertanyaan kedua, kenapa nggak mengajak calon wakil presidennya misalnya Kiai Maruf Amin?
Atau justru mengajak wakil presiden Yusuf Kala yang menyertai gitu.
Berbeda dengan Prabowo. Apa yang Anda lihat?
Kalau dalam soal format.
tampaknya beliau ini memang sangat hati hati

Agar supaya tidak menciptakan kontroversi bahwa somehow.
Town hall meeting ini adalah semacam pemaparan visi dan misi calon presiden dan calon wakil presiden.
Yang menurut sebagian pengamat politik dan hukum ini tidak bisa dilakukan.
Oleh karena itu beliau menggunakan cara yang berbeda.
Yaitu apa namanya pemaparan visi beliau dan menggunakan format ya diskusi yang sangat.

Seperti yang sering dilakukan beliau dalam wawancara wawancara.
Nah, perkara kemudian media mengatakan ah ini juga visi dan misi itu kan.
Atau interpretasi yang sah sah saja tapi secara legal formal.
Nah, tapi saya ingin menyambung sedikit.
Pak Jokowi ya kelihatannya memang seperti sudah comfortable dan lain-lain, tidak menyinggung masalah problem yang kritikal misalnya.
Tapi sebetulnya kalau Anda amati di dalam menjawab salah satu pertanyaan tentang kenapa sih.
Bapak pergi ke mana mana begitu kan harus.
Nah, beliau sebetulnya juga menitipkan kritik.
Bahwa banyak program-program yang dibuat di Jakarta itu tidak terlaksana.
Gara gara yang di Jakarta, yang di istana itu tidak pernah datang ke lokasi.
Tidak turun ke bawah.
Kan pertanyaan dari audiens itu, kenapa ada jalan tol yang mangkrak sampai sekian belas tahun?
Nah, beliau menitipkan jawaban ini.
Jawaban beliau ini juga sebetulnya kalau orang Jawa itu menangkap ada kritik di sana.
Apa yang coba ingin dikatakan?
Yaitu bahwa mangkraknya itu karena eksekutif atau pimpinannya itu tidak melihat masalah di lapangan.
Sekarang atau yang dulu?
Ya mangkraknya kan yang sebelumnya.
Jadi mengkritik pemerintahan sebelumnya gitu.
Mengkritik kenapa terjadi mangkrak-mangkrak dari dalam pembangunan ini.
Ya itu karena pemimpin.
Tidak mau turun ke bawah.
Itu menurut saya sangat sangat tajam kritik itu.
Dan itulah yang membuat legitimasi beliau menjadi sangat tinggi di dalam soal apa.
Karena ada juga politisi yang mengatakan ngapain Pak Jokowi itu keluyuran.
Oh ya harus kerja di macam-macam.
Tapi Pak Jokowi punya argumen bahwa inilah kunci daripada kesuksesan sebagai pemimpin di Indonesia.
Yaitu Anda tahu masalah, bukan hanya menunggu laporan.
Dan itu bisa terjawab dari 30 menit kurang lebih pemaparan.
Iya, dan itu kalau menggunakan perspektif tadi itu, kultural tadi itu.
Audiens yang di luar, yang bukan yang critical thinking dan lain sebagainya.
Itu menangkap bahwa waduh, Pak Jokowi memang betul-betul menunjukkan bahwa beliau itu harus melihat masalah di lapangan.
Bukan hanya di balik meja.
Terakhir Bang Ubed.
Satu menit dari Anda.
Jadi sebenarnya secara umum ya, ketika ini adalah temanya visi misi atau visi Jokowi.
Secara umum itu bukan visi.
Bercerita saja tentang suksesnya beliau di dalam menjalankan pemerintahan.
Ada nggak titipan tersirat dan tersurat selain kritik untuk presiden sebelumnya?
Tersirat visi juga nggak?
Ya, kalau tadi yang disampaikan adalah soal infrastruktur.
Berarti kan seolah olah mau mengatakan bahwa agenda infrastruktur ke depan akan terus dijalankan.
Tetapi beliau tidak menjelaskan ke depan saya akan membangun sekian jalan tol.
Itu kan berarti visinya.
Tidak eksplisit.
Lalu soal dana desa.
Makna yang saya tangkap mungkin akan dilanjutkan.
Naik mungkin dari 60 triliun menjadi 70 triliun misalnya.
Tapi kan itu juga nggak disampaikan.
Jadi lebih menjelaskan tentang prestasinya.
Dan itu sesuatu yang wajar sih.
Biasa karena sebagai petahana tentu beliau punya otoritas untuk banyak melakukan banyak hal.
Jadi wajar saja tampil tanpa calon wakil presiden.
Tampil sebagai presiden petahana.
presiden republik indonesia
Soal enggak.
Soal nggak ada wapres.
Saya kira itu catatan khusus sih sebetulnya.
Misalnya kalau kemudian dipaksa bersama dengan calon wapres misalnya.
Pertama, Pak Kiai Ma'ruf belum punya pengalaman sebagai wapres.
Dan tidak punya wewenang sebenarnya menjelaskan tentang infrastruktur ya kan.
Sebenarnya yang mungkin diajak Pak JK.
Tapi rupanya dengan Pak JK sedang rame ya.
Mungkin unintentional ya.
Jokowi juga dalam menjawab itu menarik kalau kita perhatikan.
Kadang-kadang beliau mengatakan ini nanti jalan ini akan selesai tahun 2020.
Ada yang tahun 2020.
Kan beliau kan seolah olah mengatakan kalau kita agak skeptis kan.
Wah, Pak Jokowi kayak taken for granted bahwa beliau akan menang lagi.
Tapi karena beliau memposisikan sebagai orang yang mempunyai program.
Jadi memang tidak masalah dia.
Jadi asumsinya siapa pun yang akan jadi harus melanjutkan.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya, apakah akan ada pidato-pidato atau dialog intra.
Prof Ikam nggak mau menyebutnya town hall meeting seperti di Amerika.
Visi juga enggak sih.
Isi juga enggak kalau kata Bang Ubed.
Jadi ya dialog interaktif lain, topik-topik yang lain.
Kita akan lihat perkembangannya ke depannya.
Terima kasih Prof Ikam.
Terima kasih Bang Ubed atas perbincangannya.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan pilpres bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro.